Gue gak mau.
Jadi Put, menurut lo gimana?
Sikap gue sama Atta salah gak sih?
Iya, gue bukannya posesif.
Tapi gue cuma gak mau tuh.
Rusak cuma gara-gara orang ketiga.
Dan gue gak masalahin kok hal-hal kecil.
Gue tuh cuma mau perhatian dari Atta.
Ya gue sih gak bisa kasih solusi sama lo.
Yang ngejalanin kan lo berdua.
Jadi lo berdua yang paling tahu harus gimana.
Saran gue sih.
Ngomong aja dari hati ke hati.
Kalian pasti bisa nyelesain semuanya.
Makasih ya, Put.
At least sekarang gue udah lega.
Biarpun cuma sedikit.
masalah lo pindahan ke surabaya
Masalah lo pindahan ke Surabaya.
Lo serius mau pindahan?
Mungkin itu emang yang terbaik buat kita semua.
Tapi kan ini masalah kehidupan lo juga.
Jadi lo gak boleh salah dong ngambil keputusan.
tapi lo tau sendiri kan

Tapi lo tahu sendiri kan, kalau misalnya lo pindah ke Surabaya, gue pasti bakal kehilangan banget sahabat baik gue.
Tapi semua keputusan ada di tangan lo.
tapi semua keputusan ada di tangan lo
jadi gue selalu dukung kok
Kan walaupun kita jauh kita bisa teleponan.
Kasih.
Iya juga sih.
iya juga sih
Goreng udah masuk kampus.
Mau apa lagi?
Tolong deh gak usah bikin masalah baru.
Udah lo tenang aja.
Gue gak buat masalah kok.
Gue mau nyapa doang.
Citra lagi sama Putri.
dia masih bete sama gue gak ya kira kira

Takutnya ntar Citra masih ngambek lagi.

Aja nungguin gue.
sengaja nungguin gue
Sotau banget sih.
Gak usah sok cuek deh.
Fix.
gak usah sok cuek deh

Dia diam aja gak ngeliat gue sama sekali.
Pergi aja yuk.
Di sini auranya nggak enak.
Ada pacar malah dicuekin.
Pasti lagi berantem ya?
Udah, nggak usah dibahas lah.
Lo lagi ada masalah sama Citra?
Kalau ada masalah itu lo selesain.
Lo samperin lah ceweknya.
Udah buruan sana samperin.
Udah, gue ada urusan.
Gue pinjem bentar ya.
Gue berhasil ambil borgol security kampus.
Sekarang gue juga bisa sih.
Bapak yang waktu itu kan?
Apa kabar, sehat, Pak?
Baik, sehat, sehat, sehat. Alhamdulillah.
Wih, seragam baru ya?
Oh, masih yang lama?
Lah, terus kalau itu?
Masih borgol yang lama?
Borgol baru dong.
Ah, ini mah.
Kalau ini seragam lama, itu juga pasti borgol yang lama.
Tapi kalau borgol yang lama kan harusnya udah rusak ya.
Udah dipotong sama tukang las.
Berarti itu borgol baru dan borgol mainan.
Kamu pikir saya punya borgol itu cuma satu?
Saya punya banyak.
Masa sih, Pak?
Tapi itu kelihatannya kayak borgol bohongan, kayak mainan.
Kamu ngeyel ya nih, lihat nih.
Masih nggak percaya asli?
Borgol mainan, Pak. Dulu pas saya kecil, saya juga main kok sama beginian.
Ya mau ngetes asli atau enggak.
Jangan-jangan ini palsu ya, makanya Bapak nggak berani ngasih ke saya.
Coba buktikan, asli kan?
Oh iya, ini besinya keras banget lagi.
Bisa buat borgol orang beneran ya.
Bisa, tapi jangan, nggak boleh itu.
Pak, ada yang ribut.
Mana? Itu, Pak.
Mana yang ribut?
Pasti Prince bikin masalah lagi nih.
Ya, saya dikerjain pangeran. Tunggu.
Cari jalan lain yuk.
Kenapa tangan gue?
Tangan lo kenapa?
Tangan gue kenapa?
Lah itu, ini loh, ada masalah di sekitar.
Batu bata, batu bata, sumpah, sumpah.
Sumpah gue gak mau diborgol. Lo tuh apaan sih?
Please dong lepasin.
Aduh, please lepasin dong.
Gue lepasin setelah lo ikut kemauan gue.
Jangan dipaksa dong kalau Putri nggak mau, Pangeran.
Ini urusan gue sama usus goreng.
Lo gak usah ikut campur.
Ini urusan gue juga. Putri itu sahabat baik gue dan gue gak mau lo nyakitin dia.
Ata? Apa hubungannya sama Ata coba?
Dan gue gak suka ngeliat Ata jadi galau dan gak jelas gara-gara lo.
Sampai jumpa.